Sehingga pembeli dapat memilih sesuai selera.
Tapi banyak godaan gak sih, Tavi, kalau di Belanda?
Kalau bisa panjang, terus habis itu.
Karena memang mereka harus di.
Ia pun berbagi cerita ketika liburan hemat ke Jawa Timur dengan mengikuti komunitas backpacker.
Jadi itu sudah pasti tidak akan diperkenankan masuk.
Sumber daya manusia bukan hanya sumber daya manusia yang ada di BSSN ya.

Yang terus terjadi berkali-kali, ini sangat memberatkan.
Namun dalam konteks reformasi birokrasi.
Begitu juga pasti Indonesia sebaliknya memanfaatkan peluang ini gitu.
Dan sayangnya ini belum bisa dipastikan apakah karena faktor cuaca atau karena faktor kelelahan jamaah.